Militer Ukraina mengklaim pihaknya berhasil menghancurkan konvoi tank Rusia di dekat kota Brovary, pinggiran ibu kota Kiev pada Kamis.
Ukraina juga mengklaim serangan tersebut membuat Rusia menarik mundur pasukan mereka.
Pihak Ukraina mengatakan telah berhasil membuat Rusia kehilangan banyak pasukan.
Informasi tentang mundurnya pasukan Rusia juga diperkuat dengan citra satelit yang dirilis oleh perusahaan swasta Amerika Serikat, Maxar Technologies.
Dalam citra di lokasi barat laut Kiev dekat Bandara Antonov terlihat pasukan Rusia dalam jumlah besar membubarkan diri.
Citra satelit Maxar juga memperlihatkan kendaraan-kendaraan militer Rusia mulai bermanuver di pinggiran wilayah Kiev dekat bandara.
Konvoi militer Rusia juga terlihat di wilayah utara dekat Lubyanka dengan pasukan artileri dalam posisi siaga.
Di Berestyanka, 10 mil atau 16 km dari bandara, sejumlah truk bahan bakar dan beberapa peluncur roket juga masih terlihat dalam posisi siaga di sebuah lapangan.
Sementara di tenggara Ivankiv, sejumlah truk dan peralatan terlihat di jalanan setelah aksi tarik mundur dari Kiev.
Citra satelit menunjukkan konvoi pasukan Rusia diarahkan ke dalam hutan dekat Lubyanka.
Pada hari yang sama, militer Ukraina juga melakukan serangan.
Balasan di sebuah desa di Kiev yang dikuasai oleh Rusia.
Informasi tersebut didapatkan dari seorang reporter radio setempat yang terlibat sebagai prajurit dalam pertempuran tersebut.
Untuk alasan keamanan, lokasi pertempuran masih belum dipublikasikan.
Pihak militer Ukraina sendiri belum mengeluarkan informasi apakah serangan balik tersebut berhasil atau gagal.
Belum diketahui pasti jumlah korban dalam baku tembak ini.